Mardika, kalau saya lihat memang Ragunan menjadi salah satu destinasi wisata murah dan dekat di ibu kota sehingga pasti banyak warga yang berkunjung ke sana.
Bisa Anda ceritakan bagaimana euforia di hari kedua libur Lebaran hari ini?
Kalau saya lihat di warna belakang Anda sudah banyak para pengunjung yang melihat satwa yang memang dipelihara di sana.
Silakan dengan laporan Anda.
Selamat pagi Yuda, betul sekali, baru 1 jam setelah dibuka pada pukul 7 pagi tadi.
Data yang saya terima dari Pusat Informasi Taman Marga Satwa Ragunan, sudah ada lebih dari 1.000 orang yang datang ke Taman Marga Satwa Ragunan pada hari kedua libur Lebaran hari ini.
Dan menurut data tersebut bahwa jumlah itu adalah salah satu yang terbanyak selama masa pandemi.
Hanya dalam satu jam sudah ada lebih dari 1.000 orang.
Itu artinya Ragunan yang bisa menampung 60.000 orang ini bisa dikurangi.
Dikunjungi oleh 45 ribu orang pada hari ini.
Dan berdasarkan dari hasil pemesanan tiket yang harus dilakukan satu hari sebelum hari kedatangan, itu artinya sejak kemarin.
Data yang tercatat adalah sudah memenuhi kuota maksimal atau sudah mencapai 45 ribu orang.
Dan ini pun menjadi salah satu rekor jumlah pengunjung terbanyak selama masa pandemi COVID-19.
Tetapi pada hari ini saat PPKM sudah dilonggarkan bertepatan dengan libur Hari Raya Idul Fitri dan Lebaran kedua ini.
Ada 45.000 orang yang diprediksi akan memenuhi kawasan Taman Marga Satwa Ragunan.
Nah, ada beberapa hal yang harus diketahui jika Anda ingin berwisata ke Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Yang pertama adalah pastikan Anda memesan tiket satu hari sebelum hari kedatangan.
Lewat laman bit.ly/pesantiket TMR.
Nah, di sana Anda bisa melakukan pemesanan tiket.
Sementara untuk membayar tiketnya, Anda bisa melakukan pembayaran secara langsung on the spot di Taman Marga Satwa Ragunan.
Tiketnya untuk pengunjung dewasa hanya Rp4.000 saja.
Dan untuk anak-anak hanya Rp3.000 saja.
Ini terhitung sangat terjangkau.
Dekat seperti yang Anda katakan tadi dengan wilayah ibu kota dan juga sangat terjangkau.
Yang kedua, untuk pengunjung berusia di atas 12 tahun sudah harus vaksinasi 2 dosis.
Untuk vaksin COVID-19 dan untuk pengunjung berusia 6 sampai 12 tahun hanya satu kali dosis vaksin saja.
Yang ditunjukkan saat pemesanan tiket.
Sementara untuk di bawah 6 tahun tidak perlu menunjukkan hasil vaksin ataupun juga menunjukkan hasil negatif.
Dari pemeriksaan rapid test antigen ataupun juga PCR.
Nah, yang harus diperhatikan lainnya adalah Taman Marga Satwa Ragunan ini buka mulai pukul 7 pagi.
Sampai pukul 5 sore. Dan selama masa libur Lebaran.
Tanggal 29 April sampai tanggal 8 Mei nanti.
Tidak diperlakukan sistem ganjil genap untuk arus lalu lintas di sekitar Taman Marga Satwa Ragunan ini.
Bagi Anda yang akan berwisata ke kebun binatang Ragunan ini,
Untuk menggunakan mobil Anda bisa masuk lewat pintu barat ataupun juga lewat pintu utara.
Tiket masuknya untuk kendaraan roda 4 hanya Rp4.000 saja.
Cukup terjangkau lagi-lagi.
Ini adalah salah satu pilihan destinasi wisata yang sangat dekat dengan wilayah ibu kota dan juga sangat.
Maka tak heran jika dari tahun ke tahun setiap kali libur hari raya ataupun juga di tanggal merah ataupun juga di akhir pekan.
Ini selalu menjadi destinasi favorit dari para pengunjung.
Ada total 2.100 ekor satwa yang ada di Taman Marga Satwa Ragunan ini dari 220 spesies.
Dan letaknya atau luasnya mencapai 147 hektare.
Ini artinya sangat luas dan ini menjadi salah satu tempat ruang terbuka hijau.
Yang paling besar di wilayah Jakarta Selatan.
Jadi pengunjung di sini dapat menikmati udara yang cukup segar dengan banyak sekali pepohonan.
Sambil melihat satwa-satwa, mengajarkan anak-anaknya mengenal berbagai macam koleksi satwa.
Sambil juga tentunya menghirup udara segar.
Dan bagi Anda yang ingin lebih puas lagi mengelilingi Ragunan yang 147 hektare ini,
Ada cara-cara yang bisa Anda lakukan.
Mulai dari menyewa sepeda misalnya ataupun juga menggunakan penyewaan.
Mobil secara bersama-sama dengan pengunjung lainnya.
Ataupun juga dengan berjalan kaki.
Tentu jika itu Anda kuat ya untuk mengelilingi 147 hektare ini.
Karena luasnya sangat sangat besar.
Dan yang harus diperhatikan lagi Yuda adalah tetap untuk melaksanakan protokol kesehatan.
Menggunakan masker dengan tertib.
Lalu menjaga jarak dan juga rajin mencuci tangan.
Baik dengan menggunakan air mengalir ataupun juga dengan menggunakan hand sanitizer.
Dan satu tips lagi dari saya nih.
Karena di sini banyak sekali pepohonan.
Agak lumayan banyak nyamuknya.
Jadi mungkin Anda bisa juga membawa lotion nyamuk.
Agar Anda juga terhindar dari gigitan nyamuk di sini.
Baik, Mardika Utama.
Tipsnya sangat bagus sekali.
Mungkin bisa segera diaplikasikan buat para pengunjung.
Yang nanti akan berkunjung ke Taman Marga Satwa Ragunan.
Terima kasih, Mardika.
Sebelumnya ada rekan saya Ruli Kurniawan yang berpanas-panasan dari Ancol.
Selamat bertugas kembali rekan-rekan.